Ya, kalau satu teman-teman itu kan kemarin statusnya masih fans club.
Kalau relawan itu kan disamakan kesamaan visi misi dengan kandidatnya gitu ya.
Dengan calonnya. Kalau sekarang kan belum ada calon.
Nah, kalau mereka berpindah, teman-teman itu berpindah, ya wajar saja.
Itu sebagai sebuah pilihan gitu ya.
Nah, tentu pilihan-pilihan ini kan juga bisa dengan cepat seketika.
Karena teman-teman komunitas relawan itu juga dia tidak berdiri sendiri.
Ada kakak pembina, gitu. Nanti ya tergantung kakak pembina yang mengarahkan ke mana komunitas relawan itu.
Untuk menyampaikan dukungannya seperti itu.
Jadi belum ada kekhawatiran?
Belum ada kekhawatiran serius.
Kan belum ada calon, ya kan belum ada pasangan calon presiden dan maupun calon wakil presiden yang didaftarkan.
Gitu. Jadi.
Masih sangat cair.
Uang partai politik aja yang punya mekanisme keorganisasian aja.
Masih sangat cair untuk membangun koalisi-koalisi.
Ya apalagi kalau komunitas relawan yang notabene sebagian besar adalah berupa fans club gitu.